Ya, kamu tuh anak ayah yang paling manja. Ya, ya. Aku nggak boleh kehilangan semangat.
Aku harus kerja dengan giat dan mengumpulkan uang supaya bisa membayar hutangku kepada Prabu.
Aku harus mengambil kembali Amira dari tangannya.
Aku, Utari, dan Amira pasti akan bisa berkumpul lagi seperti dulu.
Mas Iksan kelihatannya benar-benar berusaha keras.
Untuk mencari uang dan membayar hutangnya pada Prabu.
Agar bisa berkumpul dengan Amira.
Aku bawain makan siang supaya Mas nggak telat lagi makannya ya.
Terima kasih ya.
Kamu sangat perhatian sama aku.
Ingat sama Amira ya, Mas.
Mas, sekarang kita harus fokus dalam bekerja, Mas.
Karena kita harus membayar utang sama Prabu Wijaya.
Dan Mas tahu, mulai besok saya akan berjualan, Mas, dari pagi sampai malam.
Ini semuanya demi Amira, Mas.
Jadi, Mas yang sabar ya.
Aku baru dapat informasi.
Amira menghilang dari rumah Prabu.
Jangan-jangan dia kabur dari rumah Brawijaya untuk rumah kami.
Aku nggak tahu kejadian persisnya kayak.

Kayaknya Amira bukan kabur.
Jadi selama kamu dan istri kamu itu belum melunasi hutang itu,
Kalian gak usah dekati Amira lagi.
Atau saya tidak akan segan-segan untuk mencelakai Amira.
Prabu Wijaya sendiri untuk mencelakai Amira.
Kamu ingat kan? Brawijaya mengancam aku apa?
Karena tadi pagi.
Tadi pagi aku mencoba menemui Amira.
Ini pasti salah aku.
Ya Allah, Mas. Cobaan apa lagi, Mas?
Aku harus selamatin Amira. Aku harus pergi dari sini.
Baju yang tadi gua pakai ini harus dilenyapkan biar nggak ada yang curiga.
Beres deh sekarang.
Keadaan Amira gimana ya?
Pak, ini Gunung Kayu di mana ya, Pak?
Nggak mungkin, Pak. Ada kok, Pak.
Pak. Depan kali.
Loh, asap dari mana ini?
Ya ampun, kenapa bisa kebakaran kayak gini?
Ini gawat.
Gimana kalau sampai
Sebenarnya gue nyulik Amira kan cuma buat peringatin Prabu aja.
Gue belum ada rencana buat ngebunuh Amira.
Gue bukan pembunuh.
Mir, bangun, Mir.
Gue harus bawa dia keluar sebelum tempat ini meledak.
amirah bangun mir